Kita pulang sekarang ya. Yuk.
Tapi aku harus ke kantor dulu.
Anterin mama pulang dulu baru kamu ke kantor.
Mau kan anterin mama pulang?
Abis itu baru kamu pergi ke kantor.
Dan nggak usah banyak nanya dulu.
Padahal gue udah khawatir mama bakalan marah.
Aduh, Pak Surya, saya senang sekali dengar kabar ini.
Saya sempat deg-degan waktu terima telepon Pak Surya.
Tapi ini berita yang mengembirakan dan membahagiakan.
Terima kasih Pak Surya infonya.
Yaudah kalau gitu.
Kabar itu aja yang bisa saya sampaikan.
Bu Rosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Jadi bisa segera pulang.
Jadi kangennya kamu bisa terobati, sayang.
Iya, jadi nanti pas Parents Day.
Mama papanya Rena ada.
Itu sempat nangis.
Terus karena kangen sama papanya.
Tahu gitu deh kalau mama papanya.
Lagi gak baik baik aja.
Berarti sama dong.
Kayak Mbak Mirna kalau pas lagi.
Jangan kayak gitu.
Ntar bu bos denger.
Saya sudah melihat kalian bisik-bisik, ada apa sih?
Memang saya tidak boleh dengar.
Iya, Bu. Udah mulai main rahasia-rahasia sama saya.
Bener kan, Ki?
Gak ada rahasia-rahasiaan dong.
Bener kan? Gak ada kan?
Iya, nggak ada.
Lu tadi tanya sama Bu Bos nggak ada kan?
Gak ada apa-apa kan, Ki?
Enggak.
Juga pulang.
Sempit.
Nyadar kalau berat ya.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Alhamdulillah sekarang sudah.
gak enakan ya
Enakan ya.
Apa.
Berdoa untuk kamu.
Penguap-uap di luar.
Papa mendingan papa pulang.
Dari kemarin kan.
Saya udah lebih baik.
Jadi biar saya aja yang jaga.
Papa bisa istirahat di rumah.
Kasian Mama Sarah juga di rumah sendiri kan.
Biar aku bisa ngobrol berduaan sama Mas Al maksudnya.
Kalau maksud saya nggak begitu sih.
Maksud saya buat jagain aja di sini. Enggak, itu.
Kan jadi gak enak lah.
Gak apa-apa, mesra-mesraan aja. Papa di sini.
Jangan diliatin dong. Papa mau lihat, ayo. Ayo.
Salam buat mama ya.
Sama Elsa ya.
Nanti Papa sampaikan ya.
Nggak mau papa di sini aja ngeliatin kalian.
Sebenarnya sih nggak masalah.
Tapi kan masalahnya masalah.
Kenapa saya?
Ada ngambek-ngambek dulu baru.
Udah gak usah diomongin.
Ya udah, Papa pulang kalau gitu ya.
Papa seneng banget lihat kamu sehat lagi.
Terima kasih ya, Pak ya.
Udah bantu jaga.
Kamu gak mau dicium juga kan?
gak usah ya
Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Itu begitu tadi.
Pengen berdua, pengen berdua.
Emang nggak boleh.
Kan belum selesai tadi.
Kamu udah janji.
Udah istirahat aja ya.
Kan udah gak ada orang.
Nggak seru.
Jadinya surat nanti kan.
Terus nggak mau meluk.
Awas itu jarum infusnya.
Udah dipegang aja tangannya sini.
mau tau enggak
Pak, tolong dengerin saya dulu.
Percaya sama semua kata-kata saya.
Semua yang saya bicarakan itu benar adanya, Pak.
Silakan Ibu pergi dari sini.
Karena ibu sudah membuat keributan di sini.
Dan ibu tidak bisa menemui tahanan lagi.
Urusannya udah selesai.
Kalau gitu kita pulang sekarang ya.
Mama gak marah sama aku, Ma?
Serius mama gak marah sama aku, mah?
Kita pulang sekarang ya. Yuk.
Tapi aku harus ke kantor dulu.
Anterin mama pulang dulu baru kamu ke kantor.
Mau kan anterin mama pulang?
Abis itu baru kamu pergi ke kantor.
Dan nggak usah banyak nanya dulu.
Padahal gue udah khawatir mama bakalan marah.
Gue juga gak nyangka ternyata mama ikutin gue ke sini.
saat itu lama bikin kamu sambut
beryngga terhadap ibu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
yang tak sadar
Sampai jumpa.